Sementara itu di Jakarta hari ini Jumat 18 November 2016 digelar istighosah yang dihadiri jamaah dari TNI, Polri, dan anak yatim.
Dan untuk menjelaskan sebenarnya apa tujuan dari istighosah yang dihelat di Silang Monas ini,
Sudah ada korespondensi Indonesia Victor Pangaribuan.
Selamat pagi, Victor. Victor, bisa Anda jelaskan sebenarnya apa sih tujuan dari Istighosah ini?
Kawasan Monas begitu. Ini memang saat ini pagi ini sudah hadir sedikitnya ada 30 ribuan orang yang berkumpul di pelataran Monas untuk bersama-sama melakukan istighosah atau doa bersama. Istighosah atau doa bersama ini memang tujuan utamanya adalah
Mendoakan agar persatuan dan kesatuan bangsa Indonesia tetap terjaga dan tercipta perdamaian di lingkungan atau masyarakat Indonesia.
Begitu. Ini juga yang menjadi dorongan kenapa dilakukannya istighosah atau doa bersama ini adalah.
Di antaranya berbagai peristiwa-peristiwa yang memicu perpecahan di tanah air ini terjadi di berbagai wilayah.
Seperti adanya aksi teror di rumah ibadah di Samarinda dan juga di Singkawang, Kalimantan Barat.
Ini juga salah satunya untuk mendoakan agar tidak terjadinya perpecahan.

Berdamai begitu.
Juga istighosah juga doa juga sebagai ucapan syukur karena pada aksi demo pada 4 November lalu.
Juga berjalan tertib dan damai begitu.
Dan kemudian juga mendoakan agar Indonesia juga tidak terus-menerus juga digempur oleh beberapa bencana.
Di antaranya longsor dan juga banjir di beberapa wilayah.
Istighosah kali ini dihadiri, saya sudah katakan tadi ada 30 ribu orang di sini.
Di antaranya adalah TNI, Polri.
Dan keluarganya begitu.
Kemudian juga ada sekitar 5 ribuan anak yatim piatu yang datang dari berbagai yayasan di wilayah Jakarta.
Kemudian juga masyarakat umum dan kelompok-kelompok pengajian di wilayah Jakarta.
Mereka sudah berkumpul di sini sejak pukul 6 pagi tadi.
Dan nanti rencananya istighosah akan dimulai pada pukul 8 begitu.
Dan akan berakhir pada pukul 9 waktu Indonesia Barat begitu di sini.
Sebenarnya istighosah ini atau doa bersama ini tidak hanya dilakukan di Monas saja.
Doa bersama ini dilakukan lintas agama secara serentak.
Untuk agama Islam, memang istighosah atau doa bersama dilakukan di kawasan Monas.
Dan untuk agama Katolik dilakukan di katedral begitu.
Dan untuk agama Kristen Protestan ini dilakukan di sejumlah gereja.
Di antaranya Gereja Immanuel Gambir.
Kemudian juga HKBP Cililitan dan juga GKI Kwitang begitu.
Dan untuk umat Hindu, doa bersama digelar di Pura Mustika Dharma Cijantung.
Nah, di Monas ini istighosah akan dipimpin oleh Ustadz Arifin Ilham, begitu.
Begitu juga dengan umat-umat lainnya di beberapa tempat peribadatan juga dipimpin oleh masing-masing tokoh agama begitu.
Nah, ini nanti memang akan juga dihadiri oleh langsung ya oleh Panglima TNI, Jenderal TNI Gatot Nurmantyo.
Dan juga Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Kami masih menunggu kehadiran mereka-mereka ini di tempat ini, begitu Alfian, Sheryl.
Baik, Victor, benarkah ada kaitannya istighosah ini dengan isu rencana aksi unjuk rasa di tanggal 25 November nanti?
Ya, sebenarnya itu menjadi salah satu doa juga hari ini yang akan dipanjatkan begitu untuk menjaga ketertiban dan keperdamaian pada saat apabila nantinya akan ada aksi demo bela Islam Jilid 3 di wilayah Jakarta begitu pada 25 November mendatang.
Namun yang pasti memang pemerintah juga belum menerima konfirmasi begitu dari organisasi masyarakat yang akan melakukan aksi demo.
Apakah nanti aksi demonstrasi tetap akan dilakukan pada tanggal 25 tersebut atau tidak?
Begitu. Namun yang jelas sudah ada antisipasinya.
Kepolisian sudah mengantisipasi, salah satunya adalah Polda Metro Jaya sudah mengantisipasi menyiagakan pasukan pengamanan begitu untuk tanggal 25 November mendatang.
Termasuk di antaranya meminta bantuan pasukan dari luar Jakarta begitu.
Untuk pemerintah juga, Joko Widodo, Presiden Joko Widodo sudah berupaya untuk bertemu dengan petinggi-petinggi organisasi-organisasi Islam begitu di Jakarta.
Untuk sama-sama meredam.
Jangan sampai nanti ada aksi demonstrasi pada tanggal 25 November.
Sebenarnya pemerintah sendiri tidak menghalang-halangi adanya aksi demonstrasi jilid 3 yang rencananya akan digelar pada tanggal 25 November mendatang.
Namun diharapkan memang demonstrasi berlangsung tertib tanpa adanya kericuhan.
Demikian juga Polri.
Kemarin saya sudah mewawancarai Kadiv Humas Mabes Polri juga berharap sebenarnya aksi demo untuk tanggal 25 November lebih baik tidak dilakukan.
Apabila memang tidak ada hal-hal penting.
Yang ingin diungkapkan atau diajukan untuk pemerintah begitu.
Ini sebenarnya istighosah ini juga dilakukan begitu untuk yang terutama adalah doa untuk mengucap syukur.
Karena sampai saat ini tanah air kita Indonesia masih bisa menjaga perdamaian dan juga ketertiban.
Dan juga sekaligus untuk mendoakan beberapa wilayah di Indonesia, di tanah air ini juga yang digempur bencana alam.
Di antaranya seperti banjir dan tanah.
Demikian Sheryl Alfian.
Ya, baik. Terima kasih Victor Pangaribuan melaporkan langsung dari Silang Monas, Jakarta.